Akibat gelombang tinggi, 5 orang pemancing di Kabupaten Blitar terjebak di Pulau Celeng dan tidak bisa pulang selama 5 hari. Kelimanya akhirnya dievakuasi setelah tim Basarnas berhasil menembus gelombang tinggi. Proses evakuasi pun berlangsung dramatis. Beginilah dramatisnya proses evakuasi 5 pemancing yang terjebak di Pulau Celeng, Dusun Pehpulo, Desa Sumbersih, Kecamatan Panggung Rejo, Kabupaten Blitar. Tim gabungan Basarnas bersama TNI, Polri, dan nelayan setempat nekat menyeberang ke Pulau Celeng meski gelombang tinggi menghadang. Petugas menggunakan tali untuk membantu kelima pemancing turun dari karang pulau, kemudian dievakuasi ke kapal nelayan. Proses evakuasi berlangsung sekitar 2 jam lebih akibat hantaman gelombang pasang. Satu pemancing bahkan pingsan dan lemas karena mengalami trauma dengan
Kelimanya akhirnya dibawa ke puskesmas setempat untuk menjalani perawatan. Ya, untuk kondisi korban, 4 orang masih dalam keadaan cukup sehat, tapi yang satu orang ini kondisinya sudah mulai melemas, kemudian di kakinya kayaknya terjadi cedera, dan secara mental kayaknya mulai mengalami.
Depresi. Kejadian terjebaknya pemancing ini berawal saat lima pemancing yaitu Evan, Pitoyo, Andis, Dedi, serta